Siapa sangka jika topping kue brownies yang mirip dengan kacang ini merupakan tempe mendoan.
Begitu pula dengan topping kue kering coklat atau cookies ini.
Ya, inilah Bronte, brownies tempe hasil kreasi Irma Kusmayanti, perempuan asal desa Pangebatan, Banyumas, Jawa Tengah.
Selain menjadi topping, tempe mendoan juga menjadi bahan campuran utama brownies dan cookies.
Sebelum seluruh bahan pembuatan brownies dan cookies dicampur menjadi adonan, tempe mendoan diiris tipis kemudian digoreng hingga kering.
Untuk bahan adonan, tempe yang sudah digoreng ini digiling, sedangkan sisanya untuk dijadikan topping.
Sementara adonan brownies sama seperti pada umumnya.
Bedanya proses untuk membuat brown ini, tempe mendoan yang sudah digiling dicampur ke dalam adonan brownies.
Jika adonan sudah siap, lalu dituang.
Ke dalam loyang dan diberi topping tempe mendoan, kemudian dimasak di oven hingga matang.
Awalnya mereka aneh gitu, kok apa enak gitu loh, kok.
Selama ini kan yang namanya tempe, yang namanya mendoan itu identik asin, identik gurih gitu loh.
Tapi ini kok di blend pakai coklat.
Setelah mereka coba, ya alhamdulillah mereka cocok gitu loh.
Bagi para pelanggan, Bronte memiliki cita rasa khas.
Selain rasa coklat dan manis,
Juga ada rasa gurih dari tempe mendoan.
Apalagi dipadu dengan butiran topping kering dari tempe mendoan ini.
Dan saya sangat tertarik sekali, baik dari rasanya maupun ini kemasannya yang bikin menarik orang untuk mencicipi.
Kemudian karena dipadukan dengan tempe, nah ini menambah sensasinya.
Jadi ada kriuk-kriuknya begitu.
Brownies tempe dibanderol dengan harga Rp48.000.
Sedangkan untuk cookies dijual seharga Rp20.000.
Untuk kemasan kecil dan Rp28.000 untuk kemasan besar. Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.